Bahwa komunikasi, akuntabilitas, dan transparansi adalah pilar dari kredibilitas suatu lembaga.
Suatu lembaga akan semakin kuat kredibilitasnya kalau secara rutin mengkomunikasikan apa-apa yang dilihatnya, diperkirakan dan kebijakannya.
Dan sekaligus sebagai wujud akuntabilitas dan transparansi lembaga publik.